Diduga akibat kebocoran gas saat masak.
Tiga unit rumah warga di permukiman padat Kampung.
Ardio, Kelurahan Cibogor, Kota Bogor, Jawa Barat.
Senin pagi ludes terbakar.
Hingga nyaris merembet ke bangunan lain.
Akibat ganasnya api membuat satu orang penghuni.
Mengalami luka bakar di tangan.
Api diketahui berasal dari belakang salah satu dapur rumah.
Dan merembet ke rumah di sebelahnya.
Delapan petugas pemadam kebakaran sempat kesulitan.
Karena harus menyambung selang di gang sempit.
Hasil pemeriksaan sementara menunjukkan.
Kebakaran terjadi diduga akibat kebocoran tabung gas.
Saat penghuni meninggalkan rumah.
Diduga api berasal dari rumahnya Bapak Idrus.
Efek dari kebocoran gas melon 3 kilo.
Dan api mulai meluas ke beberapa titik.
Ini korban yang masuk.
Pemilik rumah Bapak Idrusnya sendiri.
Sedikitnya tiga rumah ludes terbakar.
Dan 5 keluarga terpaksa diungsikan.
Polisi yang melakukan olah TKP.
Menyita satu tabung gas 3 kg.
Dan seperangkat kompor.
Kebakaran terjadi di sebuah rumah kos.
Di Jalan Otista 3 Jatinegara, Jakarta Timur.
Api muncul dari bagian gudang.
Yang biasa dijadikan tempat penyimpan.
Pakaian.
Diduga kebakaran disebabkan
Korsleting listrik dari gudang.
6 unit mobil pemadam dikerahkan.
Untuk melokalisir api agar tak meluas.
Beruntung tak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Sementara ditaksir kerugian mencapai
Juta rupiah.
Liputan CNN Indonesia.